Tidak usah, Yubah, tidak usah merepotkan, tidak usah. Atau organ tunggal udah ada, Biar nanti itu.
Urusan saya, Kang. Kalau begitu sih sama saja saya merepotkan kamu, Juban. Nggak apa-apa, Kang Badrun. Nanti urusan
Tugal biar saya yang ngatur. Ya, ya. Terima kasih juga. Terima kasih. Belum dijual, waduh, bisa kacau saya, Cang.
Jubat, kita teh pernah berjuang, Jubat.
Sayang atuh kalau perjuangannya tidak berarti. Tapi kalau tanahnya jadi dijual, uangnya untuk
Keperluan apa, Jubat? Maaf ini, saya teh bukan mau menyinggung perasaan kamu, Jubat. Kamu teh tidak.
Punya anak, belum punya istri.
Atau kamu teh sudah menemukan calon pasangan hidup? Kalau begitu tidak apa-apa. Tapi kalau tidak,
Buat apa, Jubat? Kamu ingat, waktu itu saya menjual tanah saya, terus saya teh pindah di kampung.
Seberang. Menyesal Jubat, menyesal. Makanya saya langsung kembali lagi ke sini. Ah, hidup di kampung.
Orang itu tidak enak juga. Kita tidak mengenal siapa mereka. Mereka juga tidak mengenal siapa.
Kita lebih enak hidup di kampung halaman sendiri. Saya teh hampir-hampir saja kehilangan akar.
Kehidupan saya, Jubat. Jubat, kamu teh lahir di sini. Akar kehidupan kamu itu di sini. Kalau kamu sampai
Melepasnya, kamu bisa kehilangan akar kehidupan kamu, Jubat. Kalau boleh teh saya kasih saran sama
Jangan atuh kamu jual tanah kamu, Jubat.
Iya, Kang. Saya akan pertimbangkan apa yang Kang Badrun sampaikan.
Katanya si Mimin teh mau nikahan, Kang. Insya Allah, Jebat. Justru saya datang kemari.
Itu mau menyampaikan sama Jubat bahwa saya akan mantu.
Saya bantu, Kang? Apa nanti saya akan kasih beras? Tidak usah, Yuba. Tidak usah merepotkan. Tidak usah.
Atau organ tunggal udah ada? Hah? Biar nanti itu urusan saya, Kang. Kalau begitu sih sama saja saya.
Merepotkan kamu, Juban. Nggak apa-apa, Kang Badrun. Nanti urusan Om Tugal biar saya yang atur. Ya, ya. Terima kasih.
Ini buat kamu dong.
Yang bener aja, Kang Idan. Masa cuma 5.000 ngejagain Ronaldo seharian? Untuk beli mie rebus aja tidak.
Akan cukup pakai telur. Duh, tugas kamu itu cuma ngeliatin Ronaldo, bukan ngejagain. Lagian saya
Nyuruhnya kan cuma ngeliatin, bukan yang ngejagain.
Sendal ini sendal. Assalamualaikum.
Debbie waktu itu hampir diculik ya.
Debbie harus hati-hati ya.
Kek, kita jalan-jalan yuk, Kek. Jalan-jalan ke mana, sayang? Gimana kalau ke mall? Sekarang? Iya, Kek.
Boleh. Ayo.
Asik, makasih ya, Kek. Kek, Debbie boleh nggak, Kek, ngajak Veronica dan Jennifer ikut? Boleh dong. Ayo kita jemput mereka.

Kek, Debbie ambil dulu ya, Kek.
Sudah berosain tuh.
Bisa ngambek wasain kalau bajunya nggak dipakai.
Pejuang cinta, pejuang cinta.
Ini udah kunci.
Assalamualaikum, Bro Aceng.
Mau ikut nggak, Bro Aceng?
Mau ke mana?
Sain sama Debbie berduaan.
Juga mau ngajak siapa tuh, Det?
Veronica sama Jennifer kek.
Soalnya masih ada kerjaan harus nyetrika.
Mak mungkin mau ikut.
Sengaja kan kamu nyuruh mak pergi?
Supaya kamu bisa jalan-jalan sama cewek-cewek naik motor.
Ya, Bro Ceng.
Jalan dulu ya.
Pakai depan ya, nanti Debbie sama teman-teman belakang.
Kamu tuh memang hebat. Dalam waktu singkat udah dapat begini banyak. Tapi Pak, masalahnya yang buat TKW internasional teh lagi sepi, susah cucu nyarinya. Ya.
Memang biasanya begitu, Cu.
Kalau udah mau deket Lebaran, biasanya sepi.
Nah, nanti ramenya lagi kalau udah habis Lebaran.
Tapi kamu gak usah khawatir, cu.
Dari pembantu infal ini aja, uang kamu jadi banyak.
Ya udah tuh Pak, kalau gitu cucu pamit ya. Lagi buru-buru.
Kamu mau ke mana? Tumben buru-buru.
Lagi ada urusan, Pak.
Tetap semangat ya.